Dari segi hukum pembuktiannya masih sangat lemah.
Apalagi 5 terpidana mengatakan Peggy ini tidak terlibat.
Pelaku lain yang berani menerangkan bahwa PS itu ini orangnya.
Padahal mereka tinggal di satu lingkungan, bahkan ada teman sekolah ataupun teman bermain.
Berarti Bapak membantah bahwa selama ini Pegi merubah nama jadi Robi ya, Pak?
Ganti identitas ya, Pak. Jadi itu hanya nama samaran saja.
Bapak untuk membantu Pegi, Pak, ini dalam proses hukum, Pak?
Saudara, keluarga Vina meminta Polda Jawa Barat tidak terburu-buru dalam menetapkan
Keluarga berharap polisi juga kembali mengusut dua DPO yang dihilangkan.
Kakak kandung Vina berharap polisi menyelidiki kebenaran peran Pegi yang disebut sebagai otak pembunuhan Vina.
Karena dari informasi yang didapat kuasa hukum keluarga Vina, Hotman Paris,
Narapidana dalam kasus Vina membantah jika Pegi yang ditangkap adalah pelaku.
Tak hanya itu, kakak Vina juga meminta polisi tetap mengusut dan mencari dua.
DPO yang dihilangkan usai menangkap Pegi.
Sesuai dengan hasil persidangan.
Satu lagi yang mirip itu anaknya. Ya.
Jangan tergesa-gesa lah, jangan tergesa-gesa ngambil keputusan bahwa itu tersangka dulu, diteliti dulu, diselidiki dulu lebih lanjut gitu.
DPO yang katanya sudah tertangkap bernama Peggy.
Sikap keluarga adalah jangan Polda Jabar agar jangan bikin tergesa-gesa.
Membuat keputusan bahwa dia adalah pelaku begitu.
Pelaku DPO yang katanya adalah fiktif.

Satu. Jadi ya.
Kami keluarga sangat keberatan ya.